Masih dari Gresik, bertempat di lokasi bekas tambang Universitas Internasional Semen Indonesia.
Akhirnya mampu mewisuda angkatan pertamanya.
Tangis bahagia pecah usai peserta menerima ijazah dan penyematan toga.
Meski dalam kondisi fasilitas belum lengkap, Uisi optimis.
Mahasiswanya mampu bersaing dengan kampus taraf nasional maupun internasional. Tak ada yang bermimpi bahwa lokasi bekas tambang semen ini akan menjadi sekolah pencetak sarjana di masa kini. Ya, Universitas Internasional.
Untuk pertama kalinya akhirnya mampu mewisuda angkatan pertama mahasiswanya di gedung Wisma Jenderal Ahmad Yani Kebomas Gresik. Tangis bahagia seketika pecah saat nama mahasiswa lulusan angkatan pertama dipanggil untuk menerima ijazah dan penyematan toga dari Rektor dan Senat UISI.
Bahkan orang tua mahasiswa pun berulang kali mengusap air mata saat melihat anaknya di atas podium.
Angkatan pertama yang diwisuda ini sebanyak 104 mahasiswa dari jurusan manajemen rekayasa dan jurusan manajemen.
Dalam prosesi wisuda yang dipimpin oleh Ketua Senat Insinyur Benny Wendri.
Selaku Direktur Produksi PT Semen Indonesia ini.
Mahasiswa angkatan pertama berhasil lulus dengan IPK rata-rata 3.
Lulusan terbaik dari jurusan manajemen diraih oleh Naila Warhana dengan IPK 3,0.
Sedangkan lulusan terbaik dari manajemen rekayasa diraih oleh Dewi Anissa Yakin dengan
IPK 3,82. Saya bersyukur perjuangan saya selama kuliah di awal semester hingga saat ini terbayarkan dengan IPK.
Tapi ini bukanlah akhir bagi saya.
Meski gedung perkuliahan UISI adalah bekas kantor pabrik semen.
Namun mahasiswa UISI dianggap mampu bersaing dengan mahasiswa universitas lain.
Satu tahun kita itu sudah merubah status peringkat ratusan kali ke atas.
Padahal semua juga tahu UISI ini sangat terbatas di dalam fasilitas pembelajaran.
Saat ini peringkat UISI terus mengalami kenaikan.
dari urutan satu ratus sembilan puluh enam
196 naik menjadi 141 dari 330 universitas di Indonesia tahun ini.